Dengan teman-teman yang mewakili massa yang luar biasa banyaknya.
Kesimpulannya ialah dalam hal soal saudara Ahok.
Kita akan tegakkan, laksanakan dengan hukum yang tegas dan cepat.
Dan oleh Pak Kapolri dijanjikan selesai dalam 2 minggu pelaksanaan hukum yang cepat itu.
Sehingga semuanya berjalan sesuai aturan, tapi dengan tegas.
Ya, itu aja. Pak Nasir boleh menyampaikan sedikit, Pak? Pak Nasir. Aspirasinya, Pak Nasir. Ya. Apa?
Setelah berbicara dengan
Presiden, Pak Wakil Presiden tentu mewakili. Wakil

Aksi lagi, Pak. Aspirasi yang disampaikan apa sih, Pak? Nah, itu saya.
Belum bisa bicara sekarang. Aspirasi yang disampaikan.
Ya, kami ingin tadi.
Sudah saya sampaikan tadi di pertemuan awal. Iya, udah.
Sudah cukup. Makasih Mas, terima kasih. Pangdam, aman Pak. Cukup ya. Pak Wiranto, gimana nih Pak? Udah kalau soal.
Soal demonstrasi, kita kembalikan kepada undang-undang ya.
Pukul 6 nanti kita harapkan mereka kembali ya.
Tempat masing-masing.
Jadi itu memang undang-undang begitu ya.
Kan ada proses, masuk terus langsung bisa lenyap.
Ya. Pak, kesepakatan yang ditandatangani ada nggak, Pak? Makasih Bapak. OJK bisa Sudah cukup, cukup sekali, jangan lebih lagi nanti malah nanti. Pak Johan. Pak, Dari istana sendiri, Pak. Supaya sejuk pada.
Pak Menteri, Pak Menag.